Inilah Smart Wheelchair atau kursi roda pintar buatan dosen Fakultas Ilmu Komputer Universitas Brawijaya, Malang.
Kursi roda pintar generasi ketiga ini telah terintegrasi dengan program komputer untuk memudahkan penggunanya.
Kursi roda ini dilengkapi dengan dua motor penggerak, satu LCD mini display, dan dua kamera high definition.
Untuk menggerakkan kursi roda, pengguna bisa menggunakan 9 fitur, yaitu mode manual, mode perintah suara, mode remote navigation, mode human following, mode head movement, dan mode eye navigation.
Untuk penyandang disabilitas kaki, pengguna dapat menggunakan mode manual dan remote navigation melalui kendali tangan.
Sementara untuk penyandang disabilitas tangan dan ganda, pengguna dapat memilih mode perintah.
Suara, mode pergerakan kepala atau head movement, mode human following atau mengikuti orang di depan pengguna, dan mode navigasi lewat mata atau eye navigation.
Empat mode terakhir ini dapat dipilih sesuai dengan keadaan pengguna.
Kursi roda pintar ini dikembangkan oleh dosen Fakultas Ilmu Komputer Universitas Brawijaya Malang.
Ia bersama timnya telah mulai melakukan penelitian sejak tahun
2015 lalu. Dari sanalah saya mencoba untuk meng-create itu tadi kursi roda dengan sistem yang sementara yang kemarin itu masih semi otonom gitu. Nah,
Harapan ke depannya juga sistem ini bisa benar-benar full otonom yang bisa berjalan sendiri tanpa harus dinavigasi oleh orang.
Selain mode-mode tersebut, kursi roda ini juga dilengkapi dengan detektor pengenalan kondisi jalan untuk menghindari jalan berlubang.
Detektor nama ruangan untuk mengenali ruangan yang dituju pengguna.
Serta detektor kemiringan yang bisa menyesuaikan kecepatan kursi roda jika berada dalam kondisi menurun atau naik.
Sejauh ini kalau di UB sendiri itu sudah bisa dibilang sudah cukup akses karena dari UB sudah menyediakan banyak fasilitas seperti pembuatan bidang miring, ramp.
Salah satunya itu adalah pembuatan kursi roda elektronik ini. Itu sudah salah satu fasilitas yang disediakan oleh UB itu sendiri.
Fitur-fitur yang ada di kursi roda pintar ini telah dipatenkan haknya untuk melindungi teknologi hasil karya anak bangsa ini.
Abdul Malik, Malang, Jawa Timur.